Ya ampun, Mas. Ini bagus banget.
Makasih ya, sayang.
Ini belum seberapa. Lain kali saya belikan yang lebih mahal lagi.
Sebenarnya aku nggak butuh barang-barang mewah dari kamu, Mas.
Loh, kenapa? Masih kurang?
Kamu mau aku belikan apa lagi, sayang?
Aku gak mau apa-apa dari kamu.
Aku cuma mau kita nikah secepatnya.
Tuh dong, buka diri lagi.
Hari gini tuh yang penting duit.
Oh ya, Ma, nanti malam pacar aku mau ke sini.
Boleh ya, Ma?
Dia pengusaha loh, Mak.
Mama pasti kenal deh.
Nanti Mama lihat sendiri aja.
Ya, walaupun sebenarnya udah punya istri sama anak sih, Ma.
Tapi yang penting dia bilangnya cintanya cuma buat aku doang, Ma.
Duh, kamu tuh kuping tempel apa enggak sih?
Dipanggilin gak denger.
Nanti pacarnya Siwi mau datang.
Rumah kamu beresin sampai bersih.
Jangan ada yang berantakan.
Mah, kayak nyium bau-bau kabel kebakar gitu gak, Mah?
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim.
mas tapi rumah alasya
Bisa.
Baju.
mas tapi rumah alasya

Kenapa bisa jadi gini?
Lo tuh bisa kerja gak sih sebenarnya?
Nyetrika beginian aja nggak bisa.
Iya mbak, tadi soalnya aku dipanggil sama mama.
Kamu tuh jangan nyalahin mama ya.
Kalau udah salah ya salah aja.
Gak usah cari kambing hitam buat disalahin.
Heh, asal lo tau ya.
Gaji suami lu 5 bulan aja belum tentu bisa ngegantiin baju gue ini.
Tau gak lo?
Ceraiin tuh suami kamu.
Cari deh suami yang lebih kaya, ya kan?
Jadi hidup kamu senang dan derajat kamu juga keangkat, ya kan?
Ayo bangun, biar derajat kamu keangkat.
Mama itu sebagai seorang ibu, mama harusnya ngingetin anak-anak mama.
Bukannya mama yang menyarankan sebuah perceraian.
Udah deh, kamu gak usah lebay.
Mendingan sekarang kamu beresin rumah.
Gimana, Teh? Kamu suka kan?
Ya ampun, Mas.
Ini bagus banget.
Makasih ya, sayang.
Ini belum seberapa.
Dan kali saya belikan yang lebih mahal lagi.
Sebenarnya aku nggak butuh barang-barang mewah dari kamu, Mas.
Loh, kenapa? Masih kurang?
Kamu mau aku belikan apa lagi, sayang?
Aku gak mau apa-apa dari kamu.
Aku cuma mau kita nikah secepatnya.
Udah tenang aja.
Aku pasti akan segera urus pernikahan kita ya.
Kamu benar, Mas.
Tapi aku mau kita nikah secara resmi, bukan nikah siri.
Tapi aku kan.
Ya udah deh, kalau kamu nggak mau nurutin apa kata aku, kita putus aja.
Kita akan segera menikah secepatnya.
Kamu bener, Mas?
Ngapain sih kamu pulang ke rumah?
Kalau rumah tangga kamu tuh gak bahagia kan, Mas?
Istri kamu pasti selalu ngekang ya?
Mendingan sekarang kamu telepon aja istri kamu.
Kamu bilang aja kalau kamu ada pertemuan mendadak atau meeting mendadak gitu.
Jadi kan kamu bisa nginep di sini.
Kok Mas Rudi bisa ada di sini, Mas?
Kamu apaan sih?
Ngapain kamu ikut campur urusan orang?
Udah deh, kuping saya mendadak gatel ya.
Saya nggak kepengen ya punya menantu kayak kamu.
Dengar ya, dulu saya pikir awalnya kamu tuh orang kaya.
Kamu itu cuma sales biasa.
Mah, berapapun pendapatan saya,
Sudah ya, cukup ya.
Jangan ikut campur urusan kami.
Kalau memang kamu masih mau mendapatkan izin untuk numpang.
Aku udah telat.
Ya iyalah, takut terlambat ke kantor.
Namanya juga karyawan rendahan.
Telat sedikit, gaji hilang, uang makan dipotong deh.
kayaknya o b lagi
Lagi.
Nggak suka? Kamu protes?
Setidaknya saya setia sama istri saya.
Dan saya tahu arti dosa.
Apaan sih lo?
Udah ya, kita nggak usah ribut sama dia.
Percuma, gak ada gunanya.
Kita kan gak butuh dia kan?
Dia yang butuh kita.
Itu sih namanya nggak tahu diri, Ma.
Gak tau lah, dia mana pernah makan enak sih.
Ah, bikin gak mood aja tau gak?
Sebentar, Mama mau bicara.
Kamu bicara sama suami kamu itu.
Jangan pernah ikut campur lagi urusan kami.
Karena kalau sampai dia ikut campur lagi,
Mama gak akan segan-segan untuk mengusir dia dari sini.
Dan mengurus perceraian kalian.
Aduh, sudah deh, nggak usah kebanyakan istighfar, istighfar ya.
Dari dulu kamu tuh milih calon suami.
Milih suami gak ada yang becus.
Ingat gak waktu mama ngusir dia dulu?
Waktu dia ngelamar kamu?
Sekarang gembel lagi, gembel lagi.
mama udah bener bener ketelar luar ma
gak nambah ma
Aduh, awas, bebes soalnya lepas.
Ya Allah, bukakanlah pintu hati mama dan juga kakak-kakak hamba.
Semoga mereka secepatnya bisa menyadari kesalahan mereka ya Allah.
Ya udah deh, Bang. Pokoknya tuh kan cakep kan. Ini orang ngapain lagi? Iya.
Jangan sampai dia ntar keburu metong.
Iya mah, tenang aja.
Dia lagi ngurusin itu kok.
Bentar lagi pasti kami akan menikah.
Kak Anggi, bentar lagi bakal ada pesta nih, Mas.
Kamu kenapa? Mas Dodi, mah. Iya, kenapa sih Dodi? Kayaknya aku nggak bisa nikah sama dia deh, mah.
Ma. Ya aku nggak mau lah dinikahin siri sama dia. Ya jangan maulah kamu dinikahin siri. Kalau kamu
Nikah siri, begitu kamu cerai, kamu nggak akan dapat harta apa pun. Ya karena itu, Mama, aku nggak
Mau dinikahin siri sama Mas Dodi. Ya udah, samperin aja tuh istrinya. Kita paksa istrinya buat ceraiin.
Suaminya. Gimana? Gampang kan? Iya, Kak. Itu ide yang brilliant.